Wah, kalian berdua bawa tas gitu lagi jadi musafir?
Iya, Pak, alhamdulillah.
Berdua aja kalian.
Sudah, kalau begitu saya permisi dulu ya.
Abang selalu gendong-gendong dia.
Iya, itu memang sudah hampir setiap hari saya lakukan seperti itu.
Itu sudah menjadi ladang amal buat saya ke orang tua.
Karena hanya beliaulah yang saat ini kami punya.
Ngomong ada sendiri masih punya ibu.
Saya cuma berpesan.
Janganlah kita menyanyiakan orang tua, terutama ibu.
Karena semua yang kita berikan ke ibu itu belum cukup.
Karena ibu yang sudah berjuang dengan nyawa untuk melahirkan kita ke dunia ini.
Iya, Bang. Makasih banyak, Bang.
Ngapain di sini?
Mau sholat lah.
Yuk. Abang aja deh.

permisi lombang bapak
Permisi, numpang Bapak, numpang ngamen. Maaf ya. 2.000 itu berharga buat kami.
Daripada melakukan kejahatan.
kita tidak ingin nalai pak
kita tidak ingin nalai
Enggak.
daripada kami merampok kita mau melawan kejahatan
buat mbak masud
Aduh.
ini ini cairannya bu
Tindak kriminal, Ibu.
uang rp dua ribu sangat bermanfaat buat kami
Daripada melakukan kejahatan atau tindak kriminal.
Bapak, numpang ngamennya.
Sangat bermanfaat buat kami.
Daripada melakukan kejahatan atau tindak kriminal.
Bang, bang, baru buka ini, Bang, saya, Bang.
2.000 cukup buat kami.
Setidaknya uang 2.000 cukup buat kami.
Nggak ada, Bang.
Gak ada duit.
Ini aja belum laku nih.
Itu pengamen kok maksa sih, Lim?
Saya juga dipaksa.
Iya bener dang.
Ini mengganggu orang belanja jadinya.
Mesti kita laporin sama emak nih.
Lu laporin deh.
Mau ke mana?
Nggak aman bagaimana?
Banyak pengamen sekarang di sini, Mbak.
Udah gitu mintanya maksa.
Nggak mau dikasih sedikit.
Nggak tahu, Mak.
Katro belum pulang?
Lu balik ke lapak lo.
Jagain lapak lo ya.
Biar tahu rasa si Apoy.
Pasar Genjing kembali kagak aman.
Kenapa kita nggak nyopet aja sih?
Kan enak, Bos.
Kita udah gak aman.
Kita bikin keresahan baru.
Biar para pedagang pada cemas.
Karena si Apoy sama anak buahnya.
Kagak becus jaga pasar.
Si Apoy di Depak.
Kita kembali nyopet lagi.
Kenapa nggak dari tadi?
Katanya ada pengamen.
Tapi minta duitnya maksa.
Waduh, pemain baru.
Pemain baru, pemain baru.
Macem-macem dia mau ganggu pasar genjing.
Yang udah sakinah mawadah warahmah ya, Mak.
Baru cemacem dia mau ganggu.

Apa gulung tukang.
Ngamen. Iya.

kita jadi atau ngerum

kampleng mau dikemana
Elah, tuh anak buaya.
Ya udah, Mak. Apoy ke sana ya.
Sekarang tungguin apa ya?
Kampleng ke mana sih itu anak? Ah.
Kagak pakai sepatu lu, Poi.
Ah, Pak Togar sono.
Biar wangi, soal deket-deket sama lu, sepatu gua ntar jadi bau.
Wah, kalian berdua bawa tas gitu lagi jadi musafir?
Iya, Pak, alhamdulillah.
Berdua aja kalian.
Enggak, Pak. Bertiga. Ntar satu lagi juga nongol.
Sudah, kalau begitu saya permisi dulu ya.
Mulai deh, sok akrab sama orang.
Ya enggak beneran.
Si Rimba masih di warung kali ya?
Saya barusan dari rumah Pak Ustadz. Katanya sih airnya mujarab.
kok bisa mujarab
Kok bisa mujarab?
Air ini langsung didoain dari Pak Ustadz.
Sih? Iya benar, Bu. Sepupunya tetangga saya aja minum air itu dia lekas sembuh.
Padahal dia udah lama sakit kepala.
Oh, gitu ya, Bu, ya.
Yakin kepada selain daripada Allah itu adalah perbuatan syirik.
Menyekutukan Allah. Jangan terlalu yakin kepada makhluk dan kebendaan.
Air itu tidak bisa menyembuhkan.
Yang maha menyembuhkan itu hanya Allah semata.
Air itu hanya asbab saja, datangnya kesembuhan daripada Allah.
Ya, ada apa, Bang?
Kalau boleh saya tahu, ibu dapat air doa itu dari mana?
Air ini dari Pak Ustadz.
Boleh saya tahu alamatnya di mana?
Abang mau berobat? Mari saya antar, Bang, ke rumah Pak Ustadz.
Ibu, ibu permisi, tadi ada anak muda bawa tas pakai jaket.
Oh iya, tadi dia di sini, Mas. Orang cirinya seperti itu.
Tapi sekarang saya nggak tahu dia ke mana.
Ini aja kopinya belum bayar.
Gue? Berapa, Bu?